Ya, setelah Presiden Joko Widodo menyatakan agar angka presidensial threshold harus di atas 0%.
Muncul tudingan menyudutkan dari partai oposisi.
Politikus Partai Demokrat menilai kengototan presiden akan angka ambang batas merupakan bentuk kekhawatiran atau ketakutan menghadapi Pilpres 2024.
Sementara itu Presiden Joko Widodo ingin konsisten mempertahankan sistem tata negara yang sudah ada.
Hal ini terkait sikap pemerintah yang ingin agar presidensial threshold di angka 20%.
Presiden mengungkapkan ini dalam wawancara eksklusif dengan kami di Istana Kepresidenan Jakarta Pusat.
Presiden ingin agar undang-undang pemilu bebas dari kepentingan-kepentingan jangka pendek berbagai pihak.
Sudah sekian tahun kita sudah masuk ke 20%.
Kemudian ada kepentingan-kepentingan pragmatis jangka pendek.
Kita tidak menyederhanakan.
Sistem pemilu kita.
Kita tidak menyederhanakan partai-partai yang ada.
Apalagi dengan memberikan kebebasan seperti itu.
Ya, apa kita mau setback ke belakang?
Mestinya yang kita harus hitung adalah.
Ketatanegaraan kita dalam bidang politik untuk jangka panjang.
Tidak setiap 5 tahun kepentingannya apa dirubah.
Setiap 5 tahun kepentingannya apa dirubah.
Kapan kita akan memiliki sebuah undang-undang yang betul-betul bisa kita pakai dalam jangka yang lama?
Secara substansi banyak yang sangat menyetujui itu begitu Pak.
Tetapi ketika bicara sudah ada putusan MK tentang hal ini.
Ketika itulah yang menjadi deadlock kemudian, Pak.
Ya udah kalau memang mau lobby, lobby jalan.
Tapi toh keputusan itu pasti akan diuji materi dan akhirnya akan gagal lagi, Pak.
Termasuk menggunakan.
Ini kan ada keputusan politik di DPR, itu perlu.
Bahwa nanti ada uji materi itu ada masalah yang lain.
Putusan di DPR itu mencerminkan bahwa ada kehendak dari kita semua untuk membuat sebuah undang-undang yang memang ini berguna dalam menata politik kita ke depan.
Tidak dalam jangka pendek, tidak hanya sesaat untuk kepentingan-kepentingan jangka pendek.
Kendati sudah menyatakan hal itu dalam bentuk penyederhanaan sistem pemilu.
Namun bersikerasnya pemerintah menyisakan pertanyaan apakah ini bentuk eliminasi awal persaingan di ajang Pilpres 2019 nanti.
Untuk mengulasnya malam hari ini sudah ada Waksekjen Partai Demokrat Didi Irawadi Samsudin dan juga analis politik Universitas Paramadina Hendri Satrio.
Selamat malam Bang Indri.
Pak Didi Irwadi, terima kasih sudah hadir dan kami akan menghubungi Pak Arief Wibowo yang merupakan anggota Pansus RUU dari fraksi PDI Perjuangan yang sedianya akan hadir juga di sini.
Tapi mungkin masih terjebak macet. Kita akan coba menghubungi via telepon.
Tapi saya akan mulai terlebih dahulu tentu saja dari Pak Didi Rawadi.
Kita tertarik melihat pernyataan Pak Didi di sebuah media online mengatakan bahwa ada apa sebenarnya presiden ini tetap ngotot angka ambang batas sehingga RUU pemilu sampai molor sampai sekarang.
Begitu deadlock dan mungkin terancam akan kembali.
Ke undang-undang yang lama.
Ada wacana juga akan mengeluarkan perpu dan lain sebagainya.
Tapi menjadi menarik ketika Pak Didi mengatakan jangan-jangan incumbent presiden takut bertarung manakala muncul calon-calon penantang baru dari berbagai partai kelak.
Kenapa sampai ke sana arahnya, Pak?
Jadi gini, saya mulai begini dulu.
Ini kan pemilu serentak.
Menjadi kesepakatan, lalu ada putusan Mahkamah Konstitusi juga kan ya.
Nah, sekarang logikanya begini aja.
Pemilu serentak ya.
Yang mana yang jadi pedoman?
Yang mana yang jadi acuan?
Untuk ambang batas.
Kecuali pemilu 2009, 2014 dan sebelumnya bahwa didahului oleh pemilihan legislatif.
Yang sekarang ini logikanya sederhana.
Jangan kita bicara undang-undang dulu.
Kehidupan ini logika.
Bukan hal yang ribet.
Ini kan jadi janggal.
Jadi sangat wajar kemudian, ini bukan saya aja yang ngomong ya.
Sangat wajar kemudian banyak pihak ya.
Publik, masyarakat, bahkan banyak pihak.
Ini ada apa?
Kok kesannya seolah olah terkesan memenjegal saingan-saingan.
Lalu terkesan ya kurang lebih demikian.
Anda menduganya ke sana ya?
Saya tidak suka menduga-duga.
Tapi ini praduga kayak begini sudah ramai lah di sosial media.
Pembicaraan di warung kopi dan sebagainya.
Jadi kita kembali ke logika aja.
Akal sehat, logika, ini pemilu serentak.
Dan saya kira Mahkamah Konstitusi juga memutuskan dengan sangat cantik dan bagus bahwa tidak ada presidensial threshold tersebut.
Ya tentunya semua pihak, apalagi pemerintah ya, harus mematuhi aturan undang-undang yang ada, aturan main yang ada.
Oke, baik. Saya sudah terhubung dengan Ari Wibowo, anggota
oke baik saya sudah terhubung dengan ari fibowo anggota pak jenderal
oke baik saya sudah terhubung dengan ari fibowo anggota pak jenderal

selamat malam mas arief
Mas Arief, ini menjadi ada dugaan-dugaan di luar kemudian datang dari juga salah satunya yang disampaikan oleh Pak Didi Irawadi dari Partai Demokrat. Ya.
Ya, Mas Arief, bisa dengar suara saya, Mas Arief?
Dengar, tapi tiba-tiba putus.
Oke, baik Mas Arief, ini kan kalau kita lihat tentang pembahasan RUU Pemilu ini masih panjang.
Sementara dihadapkan pada putusan MK yang keserentakan artinya tidak konsekuensi logisnya tidak ada angka.

Ini kemudian muncul dugaan secara politis begitu.
Jangan-jangan presiden incumbent ini takut untuk berhadapan di 2019.
Ya, jadi begini. Tapi kok putus-putus, Mas ya?
Ya, silakan aja Pak Arief. Di sini tidak putus-putus, Pak Arief.
Ya, jadi begini, menyangkut soal presidensial threshold, jadi tidak ada ketakutan sama sekali.
Ya, pertama saya ingin mengatakan bahwa dari aspek konstitusi.
Ini kemudian beberapa pihak menariknya sebagai satu logika.
Gitu kan. Tapi konstitusi itu kaitannya dengan putusan MK.
Putusan MK lah yang kita terjemahkan tentang keserentaan pemilihan umum.
Baik pileg maupun pilpres yang dilaksanakan secara serentak. Oke.
Itu yang paling penting dalam putusan Mahkamah Konstitusi pada tahun 2013 nomor 14.
Nah, dan di sana juga tidak dinyatakan secara jelas, tegas, dan konkret.
Misalnya bahwa akibat dari dilaksanakannya pemilu serentak.
Maka misalnya threshold tidak bisa diberlakukan lagi. Tidak ada.
Itu adalah open legal policy. Ya, jadi kebijakan hukum terbuka.
Jadi kalau ada yang kemudian menyatakan itu yang memaksakan atau mengusulkan apa namanya.
Presidensial threshold sebagai pihak yang tidak berakal sehat.
Ya monggo saja silakan gitu ya.
Tapi yang jelas dari aspek konstitusi seperti itu.
Nah, yang kedua adalah ini sebenarnya juga belajar dari pengalaman pada pemilu-pemilu sebelumnya.
Ya, dalam kaitan ini adalah pilpres.
Dua kali pilpres kita ini juga menggunakan threshold.
Meskipun tidak dilaksanakan secara serentak dengan pemilihan umum anggota DPR.
DPD dan DPRD.
Ya, pada pengalaman pemerintahan di masa lalu, ya.
Koalisi yang dibangun rapuh.
Setelah terpilih memperluas koalisinya juga masih siksak.
Rapuh juga menurut hemat saya.
Akibatnya semangatnya sangat transaksional dan pragmatis.
Nah, situasi yang semacam itu tentu tidak berdampak positif.
Bagi terwujudnya pemerintahan yang efektif.
Pemerintahan yang efektif adalah pemerintahan yang sanggup melayani rakyat secara maksimal.
Untuk menjawab kebutuhan kebutuhan rakyat, kepentingan rakyat, menyelesaikan masalah masalah rakyat, dan lain sebagainya.
Ya. Nah, karena itu maka sejak awal diperlukan satu koalisi yang relatif permanen dan ideologis.
Itulah yang dimaksudkan kenapa dibutuhkannya presidensial threshold tersebut.
Sebab kalau tidak, kita justru tidak saja akan mengulang kesalahan atau kekurangan yang sama pada pengalaman pemerintahan sebelumnya.
Tetapi justru akan menyebabkan pemerintahan kita jauh dari efektif.
Apalagi semangat dari penyusunan kodifikasi rancangan undang-undang penyelenggaraan pemilihan umum ini adalah di antara yang terpenting adalah menegaskan tentang tujuan pokok bernegara kita.
Yaitu memperkuat presidensialisme dan menciptakan pemerintahan efektif serta terbangunnya satu sistem multipartai yang sederhana.
Oke, jadi intinya.
Intinya, Mas Arief, supaya juga tidak mahal, mengurangi kemahalan di dalam penyelenggaraan pemilihan umum, bukan karena serentaan semata-mata, tetapi juga pembentukan koalisi dan jika seorang calon presiden terpilih.
Jadi intinya bukan karena presiden atau fraksi yang mendukung threshold ini takut bersaing nanti dalam Pilpres.
Sama sekali tidak begitu, tidak ada urusannya.
Ngapain takut? Apalagi PDI Perjuangan biasa kalah, biasa menang juga ya.
sejak pemilu reformasi dua kali kita menang seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan dan sekarang
dua ribu empat dua ribu sembilan kita kalah ya ya sudah itu konsekuensi yang kita terima dalam satu kompetisi di dalam pemilu reformasi
Kita kalah ya, ya sudah itu konsekuensi yang kita terima dalam satu kompetisi di dalam pemilihan umum.
Ya. Nah, itu.
Itu bukan menjadi masalah bagi kita, gitu loh.
Jadi tidak ada urusannya sama sekali dengan kepentingan praktis dan pragmatis PDI Perjuangan.
Nggak ada ya?
Kita ingin mengedepankan kepentingan yang terkait dengan manfaat dan maslahatnya bagi bangsa dan negara rakyat.
Oke, bagaimana Pak Dedy, ada tanggapan sebaliknya?
oke bagaimana pak deddy ada tanggapan sebaliknya

pedaumannya ingin dipakai yang mana
Saya.
Pedomannya yang dipakai yang mana?
Ini pemilu serentak ya.
Berarti kan semua dari titik nol ya.
Jelas nggak ada.
Tadi kalau dikatakan pemilu serentak itu tidak membatalkan pasal tentang threshold.
kita memang agak mundur ini membahasnya
Tapi ini masih ini menjadi masalahnya kan.
Dengan open legal policy tadi itu.
Justru jadi masalah kalau nggak dipermasalahkan hal itu.
Jadi ukurannya bagaimana?
Dan konstelasi politik saya rasa sudah.
Nanti mungkin PDI tambah hebat lagi atau bisa sebaliknya atau partai lain bisa turun bisa naik.
Kan situasi sudah beda.
Maksudnya kalau melihat 2014 tidak relevan gitu ya.
Oleh karenanya MK itu memutuskan pada saat ada gugatan 2013 kalau tidak salah ya.
Itu sangat rasional, sangat sesuai dengan keadaan yang ada.
Justru sekarang yang jadi tanda tanya.
Anda melihat ini, Pak, dari alasan yang disampaikan oleh PDI Perjuangan adalah soal visi ke depan sebenarnya.
Koalisi yang kuat sejak awal begitu, bukan transaksional setelah pemilu nanti terutama.
Tetapi baru setelah terpilih nanti baru koalisi, semangatnya itu.
Tapi ada dugaan lain dari Partai Demokrat dan mungkin beberapa partai yang lain mengatakan bahwa.
Presiden takut. Ini ya.
Mas Indra, Pak Didi, ini alasannya cenderung cengeng sih menurut saya.
Yang misalnya amanah undang-undang presidensial ini harus kuat, harus didukung dan lain-lain. Menurut saya itu alasan yang cengeng lah.
Karena seorang presiden pada saat dia terpilih, harusnya dia memiliki kemampuan visioner untuk bisa mempersatukan apa yang ada di sekitarnya.
Presiden Jokowi melakukan itu kok sekarang.
Presiden Jokowi pada awal terpilihnya.
Bahkan tidak bukan merupakan salah satu pimpinan partai politik.
Tapi lihat sekarang.
Hampir otomatis hanya tinggal Demokrat, PKS, Gerindra saja yang berada di luar pemerintahan.
Nah ini menggunakan sebuah mekanisme yang menurut saya nggak ada masalah sebetulnya dengan mempersatukan DPR misalnya ya untuk memperkuat si presiden tadi.
Jadi menurut saya alasan yang pertama cengeng. Yang
Kemudian yang kedua, alasan untuk menyederhanakan multi partai.
Nah, ini juga menurut saya bertentangan juga dengan undang-undang dan kebebasan berpendapat.
Jadi kalau menurut saya memang pada saat pemilu ini serentak dilakukan.
Dan kemudian Indonesia akan menerima lebih dari satu calon presiden.
Menurut saya itu akan menjadi baik sekali.
Saya rasa nggak akan sembarangan juga kok orang mencalonkan diri sebagai presiden gitu.
Yang pertama kan partainya juga mesti punya amunisi cukup.
Dia tidak akan bisa mendapatkan kursi legislatif yang cukup loh.
Kalau salah mengajukan.
Karena ini bareng ya. Karena
iya karena hanya bareng kan
Kalau bayangkan saja misalnya.
Partai Demokrat mengajukan Henry Satrio gitu ya.
Kan lebih enak mengajukan AHY gitu yang pasti ada suaranya ketimbang Henry Satrio gitu kan.
Walaupun Henry Satrio pengen banget gitu kan.
Nah ini kan menurut saya kan juga pertimbangannya partai politik.
Berdampak pada perolehan di legislatif juga kalau salah mengajukan calon presiden.
Toh partai politik juga nggak ada yang berniat untuk kemudian menghujamkan diri ke dasar jurang.
Mengajukan calon presiden sembarangan.
Misalnya ada partai baru berdiri.
Belum punya calon kuat.
Memaksakan diri ketua partainya menjadi calon presiden.
Kan belum tentu juga lah.
Dia belum tentu juga bisa dapat suara legislatif kok.
Berani-beranian gitu kan.
Tapi Mas Indra.
Maksudnya ini intinya seleksi alam saja.
Kan ini jadi kebayang misalnya.
Lah di negeri ini saat ini yang elektabilitasnya paling tinggi kan udah Pak Jokowi aja.
Jadi makanya apakah keinginan beliau semuanya mengarah ke sana gitu ya.
Atau misalnya ada berapa calon yang bisa dimunculkan.
Sampai saat ini kan Pak Jokowi.
Mungkin ada Zainul Majdi.
Ada HT dan lain-lain lah.
Jadi menurut saya biarkan saja masyarakat ini belajar demokrasi seperti sekarang.
hal ini kan juga pernah terjadi di tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh satu
Tarik menarik tentang seberapa sebetulnya ambang batas.
Nah, ini presidensial threshold itu sebetulnya Mas Indra kalau diterjemahkan dalam definisi
ini sebetulnya itu yang kita lihat
ini sebetulnya itu yang kita lihat

ini sebetulnya itu yang kita lihat

ini sebetulnya itu yang kita lihat
ini sebetulnya itu yang kita lihat

ini sebetulnya itu yang kita lihat
Adalah ambang.
Boleh.

Tapi mungkin masyarakat.

Jadi intinya adalah.
Menurut saya biarkan saja.
Saya setuju dan sepakat.
Tadi waktu Mas Arief mengatakan.
Ya saya setuju gitu. Makanya.
Ya sudah, ngapain ditahan-tahan?
Tapi kalau alasannya presidensialisme.
Memperkuat presidensialisme menurut Anda alasan cengeng?
Ya larisan cengeng lah.
Mas Indra sebutkan.
Sekarang siapa presiden yang gagal?
Setelah SBY nggak ada lagi.
Walaupun ada Sesgap yang sampai hari ini.
Saya juga masih bingung kenapa Pak SBY.
Tidak berani membubarkan Seskap.
Waktu itu ya. Tapi kan udah masanya sudah lewat.
Nah kemudian Pak SBY dengan Sesgapnya.
Pak Jokowi dengan caranya.
Diplomasi meja makan.
Bisa juga jadi cengeng.
Bukankah itu peluang transaksional nanti justru ada di situ?
Mana ada kepentingan gak transaksional, udahlah.
Kita sih terima.
Kita akan tanyakan nanti alasan cengeng ini Mas Arief katanya.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Setelah Presiden menyatakan agar angka
Muncul tudingan menyudutkan dari partai oposisi.
Kengototan presiden akan angka.
Ambang batas ini merupakan bentuk
Ketakutan menghadapi Pilpres 2019.
Pembahasan angka presidensial threshold.
Antara legislatif dengan pemerintah.
Memunculkan perdebatan baru.
Setelah adanya tanggapan dari
Partai oposisi Demokrat melalui politisinya.
Didi Irawadi menuding petahana takut.
Jika berhadapan dengan calon presiden yang diusung.
Didi juga menuduh hal kengototan pemerintah.
Merupakan jalan yang diambil.
Untuk mengebiri capres dari partai pesaing.
pada pemilu dua ribu sembilan belas
Dalam kesempatan berbeda,
Meski mengatakan bahwa angka presidential threshold 20%
Partai pendukung pemerintah.
Pengamat politik Ray Rangkuti justru menilai.
Justru akan menguntungkan Jokowi.
Pada pemilu 2019 mendatang.
Justru kalau secara politik.
Makin banyak calon, Jokowi diuntungkan.
Mendukung Jokowi itu solid.
Justru di luar yang Jokowi ini yang tidak solid.
Apa artinya gitu?
Kalau ada makin banyak kandidat.
Makin besar peluang Jokowi untuk memenangkan.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo.
Ikut angkat bicara terkait polemik isu krusial.
Dalam pembahasan revisi Undang-Undang Pemilu 2019.
Saat melawat ke kawasan Ungaran, Jawa Tengah.
Dalam kesempatan itu,
Presiden Joko Widodo menyatakan.
Bahwa pemerintah menginginkan.
Agar politik negara tetap konsisten.
Ambang batas pencalonan presiden.
Seperti pada pemilu 2014 lalu.
Presiden nampaknya memberi perhatian khusus.
Pasalnya, Presiden mengaku sengaja.
Untuk terus mengawal isu presidensial threshold.
Pemerintah ini kan.
Kalau menyampaikan opsi ini kan tetap.
Pada prinsip landasannya konstitusional.
Dasarnya bahwa calon presiden itu diusulkan.
Oleh satu partai atau gabungan partai politik.
Clear Undang-Undang Dasar.
Ada keraguan kalau diputuskan ini.
Nanti akan ada calon tunggal.
Sebelumnya rapat pansus revisi Undang-Undang Pemilu.
Setelah sebelumnya juga mengalami ujung yang sama.
Pada 3 rapat pansus dan 2 rapat tertutup.
Rapat terakhir pada 19 Juni lalu.
Sepakat menunda pengambilan keputusan pada 20 Juli mendatang.
Fraksi dan Mendagri juga bersepakat menghindari voting.
Dan akan mengutamakan musyawarah mufakat.
Suci Bancin, CNN Indonesia.
Tadi kalau kita simak memang alasan dari Presiden.
Ataupun pemerintah yang diwakilkan oleh Menteri Dalam Negeri ini.
Adalah memperkuat sistem presidensialisme.
Maka terjalin koalisi yang kuat nanti ketika terpilih di DPR.
Juga akan ada koalisi yang kuat untuk.
Menyokong presiden dalam menjalankan tugasnya.
Tetapi tadi ini disebut.
Alasan yang cengeng sebenarnya.
Mas Arief, apa tanggapan Anda, Mas Arief?
Ya, kalau begitu menjadi aneh lagi.
Saya kira ini soal perbedaan paradigmatik ya.
Kita tentu tidak mengikuti paham bebas sebebas-bebasnya.
Apalagi dikaitkan dengan hak hak untuk berserikat, berkumpul, dan sebagainya.
Itu diatur di konstitusi. Tapi ada yang
Dilupakan bahwa konstitusi kita yang mengatur tentang hak hak tersebut di pasal 28.
Itu juga dikunci di pasal 28J.
Mana di dalamnya adalah disebutkan.
Bahwa semuanya diatur dengan undang-undang.
Nah, karena itulah maka saya tegaskan sebagai open legal policy.
Kebijakan hukum terbuka.
Dan nanti kalau digugat misalnya.
Tapi bahwa dalam satu perspektif.
Paradigma yang kami pahami.
Ya.
Tentang bagaimana membangun sistem yang lebih baik.
Bukan sekedar menyediakan kompetisi yang sebebas-bebasnya ini.
Yang tidak pragmatis dan tidak transaksional itu.
Salah satu di antaranya dengan cara adalah.
Tidak saja pada saat pencalonan mendapatkan dukungan yang relatif permanen.
Dan pasti dari partai-partai.
Tetapi juga pasca.
Orang itu menjadi.
Setelah menjadi calon terpilih kemudian.
Kita sebenarnya merujuk pada pengalaman konkret.
Jadi maksud saya.
Tidak perlu juga munafik begitu loh.
Situasi objektifnya memang begini.
Ya, pragmatisme transaksional.
Ya, koalisinya sudah dibangun.
Bahkan setelah terpilih menjadi presiden diperluas.
Toh dalam banyak hal juga terjadi politik yang siksa.
Nah, kalau demikian terus maka kegaduhan sudah pasti akan lahir.
Kalau ini dibiarkan, maka hubungan antara presiden dan DPR menjadi tidak kondusif.
Nah, kalau sudah seperti itu maka sudah pasti akan melemahkan pelaksanaan kebijakan dan program pemerintah.
Itu yang disebut sebagai pemerintahan yang tidak efektif.
Kalau pemerintahan tidak efektif, maka rakyat, bangsa, dan negara yang dirugikan, gitu loh.
Jadi sejak awal maka kami menyampaikan bahwa.
Ini bukan soal PDI Perjuangan, ya.
Apalagi partai kami 10 tahun oposisi kita tenang-tenang saja.
Suatu yang luar biasa bagi kita ya.
Kalau toh 2014 kita kalah lagi ya berjuang lagi kan begitu. 2019.
Pemilu kalah lagi ya berjuang lagi begitu.
Memang kita sedang menguatkan membangun kelembagaan partai.
Tidak boleh partai kemudian semata mata sekedar menjadi perahu politik, menjadi alat tunggangan, tetapi dia menjadi instrumen.
Untuk berjuang.
Mas Arief, tapi kalau dicontohkan tadi dengan yang dilakukan Presiden Joko Widodo sekarang ini buktinya berhasil.
Misalnya dengan ketika awalnya hanya koalisinya hanya berapa partai begitu.
Tapi setelahnya kemudian bisa juga merangkul, namanya juga apa namanya politik.
Sehingga bisa juga melakukan komunikasi politik yang intinya bisa juga dijalankan.
Dan tidak terganggu sistem presidensialisme ini.
Dan masih efektif pemerintahan tentu saja.
Itu kan bagi mereka yang ada di luar.
Yang di dalam kan merasakan sekali.
Sudah koalisinya besar 7 partai.
Masih disiksa, ya kan tidak solid-solid amat.
Bisa dilihat dari proses proses yang terjadi di DPR.
Persidangan-persidangan di DPR baik dalam aspek legislasi.
Kemudian anggaran, kemudian pengawasan.
Sama juga pengalaman kalau mau jujur Mas Didi kan teman saya di periode yang lalu.
Itu sama juga terjadi pada zaman

Dulu kan ada misalnya saja undang undang pilkada.
Fraksi pemerintah berantakan.
Undang-undang pemilu juga begitu.
Di undang-undang yang lainnya banyak sekali, misalnya begitu.
Sebenarnya kita ingin kalau sudah pasti dalam koalisi pemerintah.
Ya, harusnya tidak cukup saja sudah mendapatkan kursi kabinet.
Ya mestinya ya tegak lurus.
Nah, itu menjamin tidak dengan
Itu pun. Boleh saja. Itu penting, tetapi tidak sampai mengganggu jalannya pemerintahan.
Supaya pemerintahnya itu bisa bekerja keras, bisa fokus pada urusan untuk menangani.
Mas Arief, kalaupun.
Dan mengatasi masalah-masalah rakyat.
Mas Arief, dengan adanya ambang batas ini terbayangkan nanti selanjutnya adalah.
Tentu saja ada koalisi yang lebih permanen begitu ya.
Tetapi apakah ini menjamin juga tidak ada politik zigzag setelah nanti presidennya terpilih misalnya?
Ya, justru karena itu yang sekarang harus ditradisikan, dilembagakan.
Justru jangan ditarik mundur lagi.
Ya, justru jangan ditarik mundur lagi.
Loh, ada koalisi saja yang sejak awal mulai dari pencalonan sampai kemudian terpilih saja masih seperti ini.
Apalagi tidak ada.
Oh, jangan tarik mundur lagi ya.
Kita politik kita ya justru akan lebih sulit lagi.
Yang rugi bukan siapa-siapa. Kalau partai-partai itu biasa saja.
Memang dia urusannya adalah mengejar kekuasaan.
Tetapi yang harus ditimbang ini kaitannya dengan masalah.
Bagi rakyat, bangsa, dan negara.
Oke, Mas Arief. Nah, itulah yang diamanatkan di dalam.
Mewujudkan amanat itu, yaitu membangun presidensialisme yang kuat dan multipartai.
Oke, intinya seperti itu Pak Didi.
Apakah ini mampu menghapus praduga tadi?
tentang kekhawatiran kalah
Pertanyaan simple aja, saya nggak panjang-panjang ya.
Jadi berharap Mas Arief bisa menjawab.
Sekarang yang jadi pegangan yang akan dipakai ini.
Perhitungan yang mana, ini kan serentak gitu ya.
Yang dipakai yang mana?
mau dipakai yang dua ribu empat belas
Apa yang 2009 kita senang kalau dipakai.
Tapi yang mana pun dipakai jadi aneh.
Segala kemungkinan bisa terjadi. Kalau itu jelas
Mungkin PDIP tambah elektabilitas.
Tambah hebat atau bisa.
Segala kemungkinan bisa dan partai lain pun.
Sama juga. Jadi pertanyaan saya simple.
Yang mana yang digunakan? Saya bertanya pada
Mas.
Mas Arief, Anda dengar.
Memang ini persoalan teknis yang menjadi perdebatan di DPR.
Sekarang sampai sekarang memang.
Bagaimana Mas Arief?
Ya berdebatnya seperti ini.
Maka memang terjadi perdebatan.
Perbedaan paradigmatik ya.
Kalau sudah begini memang sulit.
Tapi maksud saya mengajak.
Secara substansinya ya.
Tentang sistem ke depan.
Pada jangka panjang.
Saya juga tadi mencontohkan pilkada kita ini juga ada.

Koalisi partai pendukung, pengusul.
Meskipun juga disediakan perorangan.
Perorangan pun juga ada syaratnya.
Nah, itu supaya untuk menyepadankan atau mengkompatibilitaskan.
Antara posisi mereka yang diusung calon kepala daerah.
Wakil kepala daerah yang diusung oleh partai politik.
Atau gabungan partai politik dengan yang calon perorangan.
Jadi sesuatu yang biasa normal.
Tergantung dari mana kita berperspektif.
Paradigma apa yang kita gunakan?
Jawab dulu tadi, dipakai yang mana gitu loh.
Baik, Mas Arief, ini masih ditagih lagi pertanyaannya.
Dipakai yang mana?
Kalau dipakai 2014 nggak fair dong.
Apalagi sekarang ada partai baru.
Ada Partai Perindo, mungkin PSI atau saya nggak tahu yang lain.
Nah, yang dipakai yang mana?
Jadi fairness-nya di mana?

Saya mencontohkan pilkada tadi loh, pilkada.
pekada dua ribu delapan belas yang dipakai hasil pemilu terakhir dua ribu empat belas
Ya, tidak fairnya di mana?
Kan kita mendorong penguatan kelembagaan partai politik.
Supaya partai itu tidak partai-partaian.
Partai itu semuanya serius.
Tidak sekedar sebagai perahu dari kepentingan orang per orang.
Ngambil dari 2014.
14 dipanggil ya diambil ya jadi aneh dong. Bupati.
Bagaimana logikanya bagaimana?
nggak begitu cara kita berpartai
Begitu cara kita berpartai. Saya kira dalam prinsip prinsip kepartaian kan begitu.
Pelembagaan partai yang kuat.
Maka kaderisasinya harus jalan.
Pendidikan politiknya harus jalan.
Berarti Perindo, PSI, ya. Dan lain.
ya fair kita terhadap ke dua partai itu
Mas Arief, ini kalau misalnya menggunakan 2014 tadi unsur apa namanya fairness ya.
Kepada partai-partai yang baru.
Berarti mereka tidak bisa ikut mencalonkan begitu nantinya?
Loh, semua fraksi kemarin sepakat kok.
Lo kan nggak bisa ujuk-ujuk.
Kalau begitu nanti nggak ada gunanya partai.
Katanya di satu sisi kita ingin menguatkan kelembagaan partai.
Sebagai pilar utama demokrasi.
Pada sisi yang lain justru kontradiktif cara kita berpikir.
Melemahkan partai politik, bahkan merelatifkan partai politik.
Nah ini kita mau milih yang mana?
Bicaranya memang kita pada posisi perbedaan paradigmatik.
Saya tidak mau mengatakan bahwa apa ideologi yang kita anut dan lain sebagainya.
Tetapi itu yang terjadi.
Dan semua fraksi coba dicek.
Yang baru itu pertama harus lolos sebagai partai politik dulu.
Yang kedua harus belajar berdemokrasi.
Itulah sebabnya dalam rapat
Untuk yang pencalonan presiden maksudnya, Mas.
Partai yang mendapatkan kursi di DPR itu.
Yang sudah mendapatkan tidak perlu diverifikasi.
Meskipun saya ingatkan juga.
Itu bertentangan dengan putusan MK.
Bahwa semuanya tidak boleh diperlakukan secara diskriminatif.
Berdasarkan putusan MK.
Untuk pencalonan presiden kan bukan mereka harus diverifikasi lagi.
Bahwa yang mencalonkan presiden itu.
Bukankah partai atau gabungan partai politik?
Tahun 2013 kan menyatakan.
Partai baru maupun partai lama harus diverifikasi.
Tetapi pansus memutuskan.
Partai yang sudah punya kursi di DPR tidak perlu verifikasi.
Itu artinya bertentangan dengan putusan MK.
Jadi maksud saya begini.
Kita ini jangan mau kalau enak kita oke.
Kalau ada kurang enaknya kemudian kita tolak.
Ya, dengan berbagai dalih.
Saya memahaminya tidak begitu.
Ini perbedaan paradigmatik.
Yang saya kira memang harus.
Perlu untuk dipergulati secara terus-menerus.
Oke, jadi kemarin fraksi.
Bukan soal perasaan ini.
Bukan urusan perasaan.
Cengeng, berani, dan sebagainya.
Ini adalah urusan untuk membangun bangsa dan negara ke depan.
Saya ingin tanggapan dulu Pak Didi.
Itu ke semua fraksi kemarin setuju tentang.
Saya kira belum ada keputusan ya.
Ada sikap.
Kan belum ada ini. Kalau ada.
Ya bisa saja.
Tapi saya tidak mendengar itu.
Yang pasti kita dari awal.
Bahwa ini karena serentak.
Ini yang paling rasional.
Dan kita berikan peluang.
Kita tidak boleh kesampingkan.
Rasional maksudnya sesuai putusan MK.
Sesuai putusan MK.
Sesuai logika yang ada.
kalau gitu pak didi
Ditegur aja. Apa?
Jadi fraksinya ditegur saja.
Fraksinya Pak Didi.
Saya kira kan belum putusan final juga.
Ini kan masih berlangsung.
Dan sikap kita firm.
Rapat yang ikut rapat.
yang ikut rapat kita
Saya kasih informasi. Oke.
Fraksi tidak berhak.
Demokrat setuju.
Oh enggak dong.
Saya tanya dulu.
Kalau Demokrat setuju.
Tidak mungkin kita fight.
Logikanya jelas sekali.
Tidak mungkin para.
Di depan publik ini.
Kalau kita sepakat.
Lalu menggunakan 2014.
Jadi intinya kemarin.
Setuju kembali ke.
Penghitungan 2014 begitu?
Saya ingin mengatakan.
Satu contoh adalah.
Partai peserta pemilu ini.
Tadi kan kaitannya.
Dengan partai baru-baru. Iya.
Itu untuk menjadi peserta pemilu.
Diputuskan di pansus.
Bagi partai yang sudah punya.
Kursi di DPR.
Tidak perlu diverval.
Untuk partai baru.
Nah, ini adalah.
Bertentangan dengan putusan MK.
Nah, itulah yang sudah diputuskan.
Jadi maksud saya.
Saya ingin menggambarkan.
Dengan aturan tertentu.
Bisa mencalonkan presiden.
Itu juga diputuskan.
Tapi untuk yang pencalonan presiden.
Mendudukkan cara berpikir.
Atas keseluruhan sistem kepemiluan kita ini.
Antara satu dengan yang lainnya.
Saya ingin mengatakan.
Tentang bagaimana koalisi dalam pencalonan.
Terpilih menjadi presiden.
Dan wakil presiden itu.
Dan pemerintahan yang efektif.
Yang bisa melayani rakyat.
Seoptimal mungkin, itu yang saya katakan.
Nanti kita akan kembali.
Lebih lanjut ya.
Saya masih penasaran juga.
Bagaimana kalau partai baru?
Yang setelah terverifikasi.
Tapi mereka tidak bisa mencalonkan presiden.
Gara gara ada ambang batas itu.
Begitu Mas Arief.
Nanti kita akan.
tanyakan lebih lanjut.
Setelah jeda berikut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Dari Bang Hendri Satrio.
yang terlebih dahulu
Tadi mencontohkan sebenarnya.
Memang sampai sekarang belum ketemu.
Karena itulah perdebatan di DPR.
Atau adanya presidensial threshold.
Paling tidak begitu yang satu.
Ini yang tadi dicontohkan tadi misalnya.
Partai baru tidak bisa ikut mencalonkan.
Untuk pemilihan presiden.
Ditanggapi begitu kan.
Untuk ikut pemilu saja.
Harus ada verifikasinya.
Contohnya dan lain sebagainya.
Contoh pilkada tadi.
Nah, ini kan yang menarik kan.
Dari tadi kan.
Untuk kemaslahatan rakyat kan.
Nah, ini saya rakyat.
Salah satu orang datang bicara.
Jadi menurut saya.
Karena memang ini adalah demokrasi.
Kalau memang kemudian akhirnya.
Ada partai baru.
Kemudian tidak bisa ikut presiden.
Tidak bisa ikut pemilihan presiden.
Harus menunggu 5 tahun lagi.
Kalau misalnya harus menunggu 50.
Lima tahun lagi.
Kenapa kemarin diresmikan gitu?
Mendingan ditahan aja.
Nunggu 5 tahun lagi.
Belajar dulu segala macam yang katanya tadi Mas Arief.
Nah, kemudian tadi pun perdebatannya.

Itu di pilkada serentak.
Nah, ini kan nggak apple to apple.
Karena di pilkada serentak itu kan.
Nggak milih presiden.
Pilkada serentak itu kan.
Kabupaten, kota, dan provinsi.
Nah, ini kan beda.
Ini kan presiden.
Jadi menurut saya.
Nggak bisa dibandingkan juga gitu.
Jadi kalau misalnya MK sudah memutuskan.
Karena jadi semuanya bisa ikut serta.
Jadi dengan contoh pilkada serentak itu.
Tidak pas kalau diterapkan untuk.
Jadi akhirnya susah kan.
Akhirnya setiap partai politik.
Oh, yang paling mudah aja.
Jadi semuanya arahnya ke sana.
Jadinya Pak Jokowi nanti calon tunggal.
Nah, kalau calon tunggal lagi.
Kan kayak zaman Orde Baru.
Yang pilihannya cuma wakil presiden.
oh ada yang menduga akan mengarahnya nanti jadi calon tunggal
Kalau misalnya perhitungannya seperti itu.
Kan arahnya ke sana.
Dan lagi kemudian satu lagi.
Tadi kan Mas Arief mengatakan.
Salah satunya ini adalah.
Untuk menyederhanakan sistem multipartai.
Nah, ini kan juga jadi akhirnya.
Kembali lagi ke era-era pada saat.
Kita hanya memiliki tiga partai politik gitu.
Tiga partai politik zaman Orde Baru.
Nah, menurut saya.
Harusnya bisa di.
Bisa dimengerti dengan mudah.
Sebetulnya arahnya ke mana sih?
Sebetulnya penguasa ini saat ini?
Arahnya cenderung akan mengembalikan Indonesia ke mana?
Mudah-mudahan sih saya salah.
Tapi dari tadi.
Alasan memperkuat presidensial.
Yang menurut saya.
Walaupun itu memang ada di undang undang.
Bahwa harus mendapat dukungan penuh dari DPR.
Pak Jokowi lah.
Dengan cerdasnya berhasil.
Berada di dalam satu pemerintahannya.
Jadi menurut saya itu alasan mengatakan.
Tapi alasan yang kedua itu yang menurut saya.
Akhirnya saya tadi terhenyak juga.
Ada ya alasan untuk menyederhanakan multi partai itu.
Jadi artinya memang membatasi sekali gitu.
Nah, kalau memang kayak gitu.
Harus berhati-hati rakyat.
mungkin langsung ditanggapi dengan
Mas Arief dengar tadi penjelasan dari.
Saya tidak akan.
Tidak ingin berdebat kusir ya.
Kalau paradigma kita berbeda.
Ya pasti tidak akan ketemu.
Karena itulah maka.
Alasan yang disampaikan.
Biar rakyat juga mencerna.
Saya juga memberikan alasan.
Garis pemikiran kami.
Hal-hal yang prinsip bagi kami.
Yang saya sebut sebagai satu paradigma.
Karena kami juga tidak menganut.
Demokrasi yang sebebas-bebasnya.
Basis pada individualisme.
Dalam setiap pengaturan.
Pasti ada pembatasan.
Sejauh mana kepatutan pembatasan itulah.
Dalam perspektifnya masing-masing berbeda.
Nah, karena itulah.
Kami merasa perlu.
Untuk membuat pengaturan seperti itu.
Yang sebenarnya pengaturannya tidak berubah.
empat puluh dua tahun dua ribu delapan
Tentang pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Sudah dipatok 20 dan 25%.
Hanya karena sekarang keserentaan.
Apakah masih perlu?
Kami menjawab masih perlu.
Dengan berbagai alasan yang.
Kami sampaikan tadi.
Sebab secara konstitusional.
Kami juga masih mendasarkan.
Pada putusan MK.
Yang sama sekali.
Atau tidak menyatakan secara konkret.
Karena open legal policy tadi itu ya.
Baik DPR dan pemerintah.
Untuk merumuskan ambang batas itu.
Bukan pada soal angka.
Bahwa ambang batas masih diperlukan.
Dan itu adalah.
Sebagai open legal policy.
Sama juga ketika kita mengatur.
Untuk pencalonan kepala daerah.
Itu juga menggunakan ambang batas.
Sama juga ketika kita mengatur.
Partai yang punya kursi di DPR.
Itu juga dengan 6.
Itu konstitusional semua.
Nah, gitu loh.
Tergantung dari sudut mana kita melihatnya kan.
Ini kan memang semuanya.
Akhirnya berpatokan pada putusan MK.
Nah, ketika kemudian.
Tadi Anda mencontohkan.
Diambil dari mana?
Atau misalnya nanti.
Ada keputusan yang lain.
Intinya ada ambang batas.
Kemudian kalau diuji materi.
Kemudian dikabulkan juga oleh MK.
Bagaimana kelanjutannya nih, Mas?
Saya juga ingatkan pada masyarakat.
Ada putusan MK yang menyatakan bahwa.
Partai politik yang punya kursi di DPR.
Maupun partai baru.
Semuanya harus diverifikasi.
Baik administrasi maupun faktual.
Sementara pansus sudah memutuskan.
Untuk yang punya kursi.
Tidak perlu diverifikasi.
Silakan juga digugat.
Nah, nanti kalau MK-nya menyatakan.
Putusannya adalah begini.
Yang bertentangan dengan kesimpulan.
Yang sudah diambil oleh pansus.
Maka kemudian kita semua.
Sebagai pihak yang wajib melaksanakan undang-undang.
Jadi bagi kita.
Itu bukan satu persoalan.
Ini nggak malah mempersulit jalannya.
Tahapan pemilu nanti, Mas.
Misalnya kalau digugat.
Takut, cengeng, dan sebagainya.
Baik Pak Didi.
Yang kita pikirkan justru.
Masa yang akan datang. Begitu. Agar
Saya kurang sependapat.
apa yang dikatakan
Yang dikatakan.
Lalu silakan digugat saja.
Saya kira sekarang saatnya.
Juga semua partai.
Memikirkan hal yang terbaik bagi bangsa ini.
Kita sudah sepakat bahwa ini adalah pemilu serentak.
Jadi jangan lalu.
Dikatakan demokrasi yang sebebas-bebasnya.
Saya rasa keliru.
Kan sudah jelas.
Syarat partai-partai juga ketat ya.
Partai politik itu sangat ketat.
Untuk ikut pemilu saja.
Pemilu sangat ketat.
Syarat capres aja diperketat.
Lalu membatasi demokrasi dengan.
Itu nggak tepat.
Lalu menunggu katanya.
Lalu proses berjalan ya.
Katakan digugat nih.
Lalu mungkin Perpu lagi keluar.
Akhirnya balik lagi digunakan yang 2004.
Ini kan sangat complicated.
Jadi saya kira saat ini.
Pemilu sebentar lagi kan.
Kurang lebih 2 tahun lagi.
Saya berharap Presiden Jokowi juga memikirkan.
Hal yang terbaik bagi bangsa ini.
Memikirkan bahwa demokrasi ini.
Tentu harus dibuka dengan adil.
Pada semua partai dan kekuatan politik yang ada.
Perpu pun kalau berlaku untuk yang kembali ke 2014.
Itu pun bisa digugat lagi.
Yang balik lagi yang peraturan 2000.
Ini kan sangat sangat nggak fair.
Bang Hendry Satrio.
Jadi menurut saya.
Ini akan menjadi menyandra kita sampai mungkin nanti.
Kesulitan bagi KPU-nya.
Jadi repot nanti KPU-nya untuk melaksanakan itu.
Jadi mudah-mudahan nanti juga pemerintah.
Bisa agak kompromi gitu ya.
Kalau kita lihat hasil di 2014.
Tapi digugat lagi.
Kenapa saya katakan di sana?
Ke 20% kemudian nanti nggak jadi-jadi.
Demokrasi itu memang bukan buat penguasa.
Demokrasi itu ya buat orang-orang yang berada di luar kekuasaan.
Pada saat orang berkuasa.
Sulit untuk menjalankan demokrasi.
Karena demokrasi itu bisa melunturkan kekuasaan yang dia miliki.
Jadi jangan bicara demokrasi kepada penguasa.
Penguasa adalah produk dari demokrasi.
Tapi pada saat dia berkuasa.
Minta mereka menjalankan demokrasi.
Pasti penguasa berpikir dua kali.
Karena demokrasi bisa Kalau ini saya
kalau ini saya minta tanggapan dari mas arief
Mas Arief, tanggapannya sedikit Mas Arief.
Jadi kita mau bicara filsafat.
Apa-apa, demokrasi hanya milik rakyat.
Bukan milik penguasa.
Ini repot juga kalau begitu.
Pemerintah pasti dolim.
Pemerintah yang dolim itu pemerintah yang tidak bisa diawasi.
Pemerintah yang tidak bekerja secara serius untuk rakyat.
Yang tidak bisa membuktikan bahwa kebijakan dan programnya untuk rakyat.
Itu aja sebenarnya.
Semua yang kita bicarakan ini.
Mari kita ukur manfaatnya untuk rakyat.
Ya, bukan sekedar untuk elit partai. Oke.
Saya sudah sampaikan.
Saya 10 tahun jadi oposisi biasa saja.
Ada yang 15 tahun.
Saya kira yang penting kita semua harus patuh pada hukum.
Dan pemerintah saat ini harus memberi contoh.
Bahwa pemerintah patuh pada hukum.
Dan menghormati putusan Mahkamah Konstitusi.
Kita lihat nanti perkembangannya seperti apa ya.
Karena ini masih juga terus berlanjut.
Apakah jadi perpu keluar?
Ataukah nanti ketemu?
Ataukah memang akan menjalankan putusan MK?
Sesuai dengan putusan MK.
Terima kasih Mas Arief untuk sementara ini.
Terima kasih Pak Dedy.
Bang Hendri Satrio.
Terima kasih atas ulasannya.
Memang masih belum selesai.
Di DPR aja belum selesai.
Apalagi diskusi di sini gitu ya.
Tapi kami ucapkan terima kasih sekali lagi.